Polda Sulawesi Selatan menahan Sekretaris dan Bendahara Komisi Pemilihan Umum Kota Makassar.
Atas dugaan korupsi sekitar 5 miliar rupiah saat pemilihan wali kota tahun lalu.
Untuk sementara KPU akan segera mengangkat pelaksana harian untuk menyelesaikan tahapan pemilu tahun ini.
Sekretaris dan Bendahara Pengeluaran Pembantu Komisi Pemilihan Umum KPU Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Sabri dan Habibie kini tengah menjalani pemeriksaan oleh Unit Tindak Pidana Korupsi di Direktorat Kriminal Khusus Polda Sulsel.
Kedua pejabat KPU Kota Makassar tersebut ditahan oleh aparat kepolisian atas dugaan korupsi sekitar 5 miliar rupiah.
Dana yang dikorupsi itu bagian dari dana hibah 60 miliar rupiah dari Pemkot Makassar.
Untuk pemilihan wali kota dan calon wali kota pada tahun 2018 lalu.
Meski pejabatnya ditahan, namun KPU Kota Makassar memastikan hal ini tidak akan mengganggu.
Jalannya tahapan pemilihan presiden dan wakil presiden serta pemilihan legislatif yang tengah berlangsung. Mengganggu sama sekali tahapan. Di luar daripada itu kami.

Teman di kepolisian kami dukung, kalau misalnya ada data yang dibutuhkan kami siap kooperatif.
KPU Makassar menyerahkan sepenuhnya proses hukum kedua tersangka kepada aparat kepolisian dan Polda Sulsel.
Serta bersedia untuk dimintai keterangan.
Jika diminta oleh pihak polisi. Reinhard Soplantila,